Bank Rakyat Indonesia atau BRI baru saja meraih penghargaan sebagai Most Valuable Indonesian Brand.
Atau brand paling bernilai di Indonesia.
Pencapaian ini tak lepas dari kinerja perseroan yang cemerlang.
Bank Rakyat Indonesia atau BRI tak henti-hentinya menorehkan prestasi.
Yang terbaru, konsultan brand terkemuka di dunia, Brand Finance,
Menobatkan BRI sebagai most valuable brand atau brand paling bernilai di Indonesia pada tahun ini.
Yaitu sebesar 4,3 miliar dolar Amerika atau setara lebih dari 63 triliun rupiah.
Dari peringkat kedua pada 2022 menjadi yang teratas pada 2022.
BRI juga memperoleh rating AAA.
BRI mengalahkan jajaran brand ternama lainnya di Indonesia.
Di peringkat kedua ada Telkom Indonesia dengan brand value sebesar 4 miliar dolar Amerika.
Disusul Pertamina dengan brand value mencapai 3,7 miliar dolar.
Di peringkat 4 ada Bank Mandiri dengan valuasi brand mencapai 3,4 miliar dolar.
Kemudian ada Sampurna di peringkat 5 dengan valuasi brand sebesar 3,1 miliar dolar.
selanjutnya di peringkat ke enam ada bnb
Ada BCA dengan brand value 2,9 miliar dolar.
Gudang Garam menduduki posisi ketujuh dengan valuasi brand sebesar 2,8 miliar dolar.
Di peringkat 8 dengan brand value 2,4 miliar dolar ada Emalt.
Kemudian PLN di peringkat ke-9 dengan brand value sebesar 1,7 miliar dolar.
Di peringkat ke-10 ada BNI dengan valuasi brand sebesar 1,5 miliar dolar.
Dalam laporan terbaru bertajuk Indonesia 100.
Prestasi ini tak lepas dari kontribusi utama kinerja perseroan yang cemerlang.
Kinerja positif BRI ini mencakup mulai dari peningkatan laba, aset, total pinjaman dan keuangan di 2020.
Pada 3 bulan pertama tahun 2023, BRI berhasil mencatatkan laba bersih sebesar 15,56 triliun rupiah.
Tumbuh 27,4% dibandingkan tahun sebelumnya.
BRI juga terus tumbuh sebagai anorganik melalui berbagai aksi korporasi.
Salah satunya pada tahun 2020.
BRI berhasil mengakuisisi Danareksa Investment Management.
Dengan tujuan untuk memantapkan diri sebagai one stop financial service provider.
Dari sisi wholesale, BRI menangkap kebutuhan digital nasabahnya dengan meluncurkan Kilola pada tahun 2022.
Faktor lain yang membuat valuasi merek BRI terus naik yakni keberadaan super apps BRImo.
Yang telah menjadi aplikasi perbankan yang memiliki paling banyak pengguna di Indonesia.
Hal ini terlihat dari capaian lebih dari
26,3 juta total pengguna pada akhir kuartal pertama 2023 dengan volume transaksi finansial mencapai sebesar 884 triliun rupiah.
Selama 3 bulan atau meningkat 99,07% secara tahunan.
BRI juga tetap berkomitmen untuk terus melanjutkan keselarasan praktik bisnisnya dengan penerapan prinsip-prinsip environmental.
hingga akhir kuartal pertama dua ribu dua puluh tiga
2023, BRI telah menggelontorkan 710,9 triliun rupiah pembiayaan kepada aktivitas bisnis yang berkelanjutan.
Angka tersebut menjadi yang tertinggi di Indonesia.
Pencapaian prestasi ini membuktikan komitmen BRI untuk memberikan pelayanan dan menjaga kualitas terbaik kepada masyarakat Indonesia.
Sebagai informasi, Brand Finance melakukan riset terhadap lebih dari 5.000 brand dari 38 negara di dunia.
Serta mencakup 31 sektor bidang bisnis.
Lebih dari 150 ribu responden terlibat dalam riset.